Seorang kakek berusia 65 tahun yang merupakan buronan kasus pencabulan kabur menggunakan sepeda.
Saat akan ditangkap tim anti bandit Polres Gowa, Sulawesi Selatan, Kamis malam. Polisi pun
Terus melakukan pengejaran hingga pelaku tertangkap. Meski telah tertangkap, pelaku
Berinisial DP terus melawan dan mengelak atas perbuatannya. Pelaku ditangkap karena telah
Mencabuli tetangganya. Peristiwa terjadi pada pekan lalu saat pelaku diajak makan malam oleh
Korban di rumah korban. Pelaku kemudian melakukan aksi tindakan asusila hingga korban berteriak.
Meminta tolong. Pelaku pun kabur dan sempat buron selama satu minggu. Pelaku lewat di depan rumah.
Korban, sehingga korban mengajak untuk mampir ke rumah. Dan setelah sampai di dalam rumah, korban.
Menyuguhkan minuman dan setelah itu pelaku berpura-pura ngantuk sehingga.
Kemudian si korban ini tiduran di lantai. Dengan spontan pelaku berusaha untuk menggerayai korban.
Aksi pencurian spion mobil di kawasan Cipinang, Cempedak, Jatinegara, Jakarta Timur terekam CCTV.
Rabu siang. Pelaku yang menjalankan aksinya seorang diri hanya membutuhkan waktu kurang dari 1 menit.
Untuk menggasak spion mobil yang terparkir di tepi jalan. Dari rekaman kamera pengawas, pelaku yang
Mengendarai sepeda motor memanfaatkan situasi sepi dalam menjalankan aksinya.
Petugas kepolisian telah mendatangi lokasi guna melakukan olah TKP.
Aksi nekat seorang remaja mencuri burung di salah satu rumah warga.
Terekam kamera pengawas.
Pelaku datang seorang diri dan memanjat pagar rumah di Kecamatan Suppa.
Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Remaja ini langsung mengambil satu kandang burung.
Berisi sepasang burung kicau jenis lovebird.
Saat berhasil mengambil kandang burung yang digantung di atas kolam ikan.
Pelaku sempat terpeleset dan tercebur ke dalam kolam ikan.
Pelaku yang panik langsung kabur.
Pemilik rumah sempat mendengar bunyi gaduh.
Dan baru menyadari burungnya hilang saat pulang sholat subuh.
Serta menemukan sendal pelaku di dalam kolam.
Saya lihat itu ada sandal di bawah di situ.
Saya kira itu ikan diambil.
Ternyata dia itu di atas soal burung.
Meski kehilangan burung peliharaannya,
Pemilik rumah memilih tidak melaporkan peristiwa ini ke polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.